Kita awali dari informasi pertama, diperebutkan dua lelaki, seorang gadis belia di Ciamis, Jawa Barat justru histeris hingga kesurupan.
Sang gadis emosi mantan kekasihnya menyiramkan air terhadap kekasih barunya.
Suci, pedagang kudapan berumur 21 tahun ini menangis histeris di Jalan Perintis Kemerdekaan Ciamis usai bertengkar dengan pria yang menyukainya.
Sejumlah warga termasuk petugas keamanan kewalahan menenangkannya.
Suji terus meronta hingga hilang kesadarannya tak jauh dari pusat keramaian.
Bahkan seorang warga yang hendak mendoakan mendapatkan perlawanan keras.
Meski sempat ditepis, air doa dalam kemasan mineral berhasil dicipratkan hingga akhirnya Suci jatuh pingsan.
Peristiwa ini terjadi setelah Suci diperebutkan dua laki-laki yang menyukainya.
Mantan kekasihnya yang kesal melihat Suci berduaan dengan kekasih baru mencipratkan air pada kekasih barunya.
Jadi gini, dia itu kalau nemu yang shock-shock gitu.
Dia langsung pingsan gitu, dia suka kaget begitu.
Tadi mantannya katanya nyamperin sini atau gimana?
Iya, dia nyamperin ke sini.
Terus berantem gitu?
Terus si cowok yang baru ini dia disiram sama air, nggak tahu itu air apa gitu.
Namun lucunya, saat Suci histeris, kedua lelaki yang terlibat pertengkaran justru melarikan diri karena malu.
Deden Rahadian, Ciamis.